Kesalahan teknologi Hawkeye dalam laga semifinal Indonesia Masters memunculkan tak sedikit protes.
Apakah penggunaan Hawkeye dalam pertandingan masih diperlukan?
Kami bahas bersama Chandra Wijaya, pebulu tangkis Indonesia.
Selamat malam, Mas Chandra.
Ya, selamat malam Mbak Tiffany, selamat malam semua pemirsa di rumah.
Terima kasih Mas Chandra sudah bergabung dengan kami.
Ini kita berbicara mengenai apa yang terjadi di semifinal Indonesia Masters ya.
Kemarin gara-gara Hawkeye ketika Kevin Marcus bertanding.
Nah, artinya apakah akurasi Hawkeye ini tidak bisa dipertanggungjawabkan sepenuhnya, Mas Chandra?
Mungkin ya persentasenya memang kecil ya.
Tapi kalau dilihat dari hasil selama ini juga beberapa saksi, artinya dari beberapa pemain juga.
Ya tentunya ini apalagi terakhir ini cukup jelas.
Bahkan BWF sendiri sudah mengakui bahwa kejadian kemarin waktu Kevin Gideon main ya di saat pertama yang dinyatakan masuk itu padahal cukup kelihatan jelas itu keluar.
Jadi yang jelas ya memang kita masih memerlukan Hawkeyes ini ya.
Jadi kesalahan yang katakanlah mungkin 1, 2%, 5% ya katakanlah masih ada kemungkinan miss dari teknologi sendiri ya.
Tapi ini perlu diantisipasi atau semakin diperjelas.
Artinya penjelasan BWF yang menyatakan menerima kesalahan itu pun harus kembali lagi diklarifikasi sedetail apa.
Artinya kan kita memang mengharapkan bahwa itu sangat betul-betul 100% akurat kan seperti itu ya, Mbak. Iya.
Iya, ini banyak sekali kan yang protes gara-gara insiden Hawkeye kemarin di Kevin Marcus.
Apakah memang sebaiknya
Tetap digunakan itu dalam pertandingan? Karena kalau koreksi kalau saya salah, Hawkeye ini kan sebenarnya baru baru digunakan ketika 2013 ya.
Waktu itu di Malaysia Open kalau saya nggak salah, nanti bisa dikoreksi Mas Chandra.
Nah, ini kan teknologinya digunakan karena untuk membantu wasit.
Apakah masih perlu kan ada wasit yang sesungguhnya gitu di lapangan?
Kalau tadi Mas Chandra bilang ya ini mungkin membantu 2, 3, 5% kurang.
Dari 5% Hawkeye ini?
Ya, ya betul, kalau nggak salah tahunnya 2013 dan kalau nggak salah juga ya.
Itu pertama kali justru di Indonesia Open waktu Super Series ya kalau nggak salah.
Jadi teknologi visual ini yang mengadopsi dari tenis, dari olahraga-olahraga yang lain, Mbak.
Yang sudah lebih dulu menggunakan sangat menguntungkan atau membantu.
Untuk katakanlah umpire, service charge yang memang sering kali kalau di lapangan ya human error kan masih cukup banyak ya.
Apalagi sering sekali tuh dulu tuh kalau main di tuan rumah, katakanlah di negara yang berlangsung tuan rumah yang sedang bermain dan lain sebagainya itu sering sekali kan.
Mendapatkan keputusan-keputusan yang merugikan pihak lawan misalnya.
Nah, itu apa di.
Hawkeyes ini tentunya sangat sangat menyegarkan atau kabar baik ya buat bulu tangkis dunia sebetulnya. Ya.
Oke, ketika Hawkeye ini berkata lain, taruhlah ya seperti yang kemarin kejadian di Kevin dan Marcus gitu.
Kemudian hasilnya adalah bahkan Hoka Innovations pun meminta maaf atas kejadian tersebut dan mengakui kesalahannya.
Nah, apakah dengan
Dengan kesalahan ini bisa diperbaiki tidak sih, Mas Chandra, sebenarnya?
Karena ini teknologi kan.
Sih harusnya BWF sekali lagi harus menjelaskan secara detail bagaimana kerja kinerja Hawkeyes itu sendiri ya.
Jadi betul-betul transparan kenapa ini bisa terjadi, apanya yang miss.
Ya, setahu saya itu kan ada beberapa kamera, lebih dari 5 kamera yang ada terpasang di seluruh gedung atau mengantisipasi.
Jalannya shuttlecock dan visualnya itu akurasinya memang itu memang di titiknya harusnya tepat.
Jadi entah kenapa juga, nah sekali lagi yang pasti daripada kita mengira-ngira atau berasumsi.
Yang menurut saya lebih baiknya teknologi dari HOI sendiri atau BWF sendiri harus bisa menjelaskan.
Kenapa ini bisa terjadi atau misalnya di mana.
Dan ke depan jangan sampai terulang lagi. Artinya betul-betul jangan sampai terjadi polemik.
Atau apa ya, katakanlah jadi masalah lah ke depan.
Oke, yang protes ini kan nggak cuman masyarakat, orang-orang yang menonton, pecinta bulu.
Gini Mbak, yang menarik juga saya pernah melihat ya, dulu sebelum-sebelumnya juga ada informasi.
Hawkeye ini ketika di review itu titiknya tuh seolah-olah seperti bergeser, Mbak.
Dipertanyakan gitu, yang diambil oleh keputusan oleh umpire atau yang mengambil.
Apa pada waktu artinya yang di belakang layar ya, yang menentukan itu posisi bolanya tepatnya di mana.
Ini kan dari beberapa kamera yang menyorot ya. Nah, ini kan harus betul-betul tepat nih.
Nggak boleh salah mengambil keputusan atau finalnya gimana?
Nah, ini harus dijelaskan lah sekali lagi ya, karena ini pun bagian dari haknya atau apa.
Sejelasnya harus mereka yang menjelaskan kepada kita semua tentunya ya.
Oke, jadi permasalahan penempatan titiknya itu tadi ya yang sehingga bisa membuat akurasinya itu jadi meleset gitu kan, Mas Chandra ya?
Ya, mungkin dari titik waktu jatuh karena dari banyaknya kamera yang pantau atau.
Terpasang, jadi bisa saja engkelnya itu atau sebelumnya itu, Mbak. Jadi titiknya itu waktu sebelum diputuskan.
Ya, saya juga sempat pernah melihat, jadi titik sebelum diputuskan terakhir itu bergeser-geser gitu loh.
Jadi itu kan nggak boleh harusnya dong. Iya.
Pernah ada kejadian seperti ini juga nggak, Mas Chandra?
Pernah dengar gitu atau mungkin tidak hanya di Indonesia tapi juga di gelaran pertandingan di luar.
Saya justru pernah dengar satu kali ya sebelumnya, dan ini juga kebetulan karena saya sedang membantu satu pair mixed double dari Malaysia.
Jadi dulu pernah katanya Lee Chong Wei juga seperti itu. Jadi saya juga kaget baru dua kali ini terus terang yang saya tahu betul dan ada juga videonya, ya saya lihat memang begitu.
Jadi informasi atau serunya Hawkeyes ini belakangan kan kurang lebih seperti itu, Mbak.
Ada sekian atau mungkin 1-2% lah yang meleset itu yang tidak tepat, dan ketika jatuh atau ketika kameranya masih disorot itu bisa ada gerakan-gerakan. Nah, ini yang mungkin akan tetap menjadi pertanyaan tuh sebelum menjadi terakhir final keputusannya kan gitu. Harusnya tidak boleh. Itu ditampilkan jelas masuk ke situ, ya artinya itu yang dipakai gitu, Mas. Titik titik pertama itu yang dipakai gitu kan. Oke, ini tentunya harus menjadi catatan penting, harus menjadi catatan penting.
Dan juga evaluasi dari Federasi Badminton Dunia ya.
Kalau memang ke depan.
Bukan hanya catatan, mereka harus kembali bisa menjelaskan secara detail kepada untuk kita semua lah.
Apakah betul kita atau.
Ya, di lapangan itu masih.
BWF sendiri tentunya.
Dan teknologi Hawkeye ini.
Terima kasih Mas Chandra sudah menjelaskan sedikit mengenai Hawkeye ini.
Karena cukup membuat.
Gaduh di luar sana.
Tidak hanya untuk para penonton penikmat bulu tangkis.
Tapi juga para pebulu tangkis di luar pun juga mengomentari bagaimana kegaduhan yang ditimbulkan oleh Hawkeye ini.
Apakah masih tetap akan digunakan, harus digunakan atau tidak?
Tapi perlu menjadi catatan, penjelasan dan juga evaluasi tentunya ya.
Terima kasih Mas Chandra Wijaya sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Sama-sama Mbak, terima kasih.